Kericuhan di Suramadu ini terjadi saat penyekatan berlangsung di sekitar jembatan Suramadu.
Tepatnya di depan kantor Badan Pengembangan Wilayah Suramadu, Selasa pagi.
Sempat terdengar beberapa kali letusan tembakan yang dilakukan petugas.
Untuk membubarkan pengendara yang terjebak di antrean jalan ini.
Untungnya keributan antara pengendara dengan petugas tidak berlangsung lama.
Karena aparat kepolisian, TNI dan Satpol PP Linmas mengendalikan situasi.
Kasatpol PP Pemkot Surabaya Edi Kristianto mengungkapkan keributan dipicu pengendara.
Dari arah Jalan Tambak Wedi, Surabaya yang mau putar arah ke pusat kota.
Mereka tidak sabar saat ada ambulans berhenti untuk mengangkut warga yang positif COVID-19 usai diswab.
Mereka pun diminta petugas kembali tidak melewati jalan ini.
Kemungkinan karena kendaraan yang terlalu banyak ya.
Terus jalannya memang kita lihat sempit.
Itu ya, terus mungkin ada kendaraan dari petugas.
Yang ambulan yang antri mau ambil pasien yang positif itu.
Sehingga mereka tidak sabar, akhirnya belayer-belayer dengan bel-bel itu.
Yang akhirnya sempat terjadi kericuhan, tapi sudah bisa.
Sementara itu, demi menghindari tes swab di pos penyekatan Jembatan Suramadu, Surabaya, Jawa Timur.
Para pengendara sepeda motor bergerombol mencari jalur tikus.
Namun petugas telah menutup semua jalur.
Alhasil, mereka pun nekat menyeberang jalan dan menerobos pagar pembatas.
Berdasarkan data pada Senin pagi kemarin.
Terdapat 924 orang yang menjalani tes di pos penyekatan Suramadu.
Tujuh di antaranya dinyatakan reaktif.
Sedangkan jika diakumulasi sejak 5 hingga 21 Juni,
Sebanyak 40.863 orang telah menjalani tes swab antigen.

Tim Liputan CNN Indonesia.